Seorang ibu terkena peluru tajam saat unjuk rasa mahasiswa di kantor DPRD Sulawesi Tenggara Kamis 26 September.
Ia terkena peluru tajam pada bagian belakang tulang lutut saat sedang tertidur di rumahnya.
Putri menjadi korban saat unjuk rasa mahasiswa di depan kantor DPRD Sulawesi Tenggara Kamis 26 September 2019.
Ia terkena peluru saat sedang tertidur di rumahnya, Jalan Sufu Yusuf, Kota Kendari.
Peluru mengenai bagian belakang tempurung lututnya.
Padahal lokasi rumahnya berjarak sekitar 3 km dari kantor DPRD Sulawesi Tenggara.
Ia sempat mengira bahwa lampu ruangan kamarnya meledak, namun ia tiba-tiba merasa perih saat akan melangkah.
Setelah diperiksa, ternyata terdapat luka pada lututnya dan suaminya langsung membawanya ke Rumah Sakit Bhayangkara Kendari.
Awalnya saya tidur, habis itu kaget, saya kira lampu meletus.
Pas kena kakiku, saya kira letusan bolam lampu itu.
Terus saya lari, nggak tahu kalau ada luka di kaki. Yang penting sakit begitu.
Nanti pas anunya, pas agak apa nyeri-nyeri begitu saya lihat kok berdarah begitu.
Setelah dilakukan pembedahan, tim dokter menemukan proyektil peluru pada luka.
Setelah dilakukan pemeriksaan.
setelah dilakukan pemeriksaan
Ternyata.
Luka tersebut diakibatkan adanya tembakan.
Jadi lokasi TKP Ibu Putri ini berjarak 3 km dari lokasi di mana kami mengamankan unjuk rasa.
Saat ini Putri masih menjalani perawatan di rumah keluarganya di Kelurahan Konda, Kecamatan Konda, Kabupaten Konawe Selatan.
Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.